Data-data yang dimiliki oleh PT PNM.
Horor itu memang menjadi film tertinggi. Jadi memang kita mencoba untuk melihat pesan yang disampaikan itu bisa disampaikan dalam berbagai genre.
Proses pengembangan Taman Kupu-Kupu Gita Persada menjadi habitat beragam jenis kupu-kupu pun.
Jadi kita di seluruh dunia memperingati Hari Diabetes sedunia ini.
Baru tahu gue nih ini adminnya nih.
Seberapa sulit gitu Pak untuk menemukan dari caranya foto-foto ini Pak Martinus yang lakukan ini?
Tetapi perlu ada juga kita tetap melaksanakan protokol kesehatan dengan menggunakan masker karena adanya kewaspadaan ini.
plt direktur proyek stadion jis yusuf nusi mengatakan bahwa stadion sudah sesuai walau masih ada kekurangan
Satu masjid dan satunya sekolah.
Artinya ini kan sekian banyak orang tertular.
Dalam mengelola Kampung Dongeng Indonesia, Kak Awam tidak sendiri.
Aktivitas jual beli, penginapan, dan usaha yang berkaitan dengan elektronik mulai ramai sejak listrik stabil.
But for several sectors.
Ditangani oleh seorang pelaku.
Ribuan stand di tiga lantai pasar ini juga menyediakan aneka pilihan pakaian muslim untuk anak-anak hingga dewasa.
Ke dalam situasi politik praktis, ke dalam gelombang elektoral itu nampaknya terutama beberapa bulan terakhir sangat terlibat ya.
Penyu itu perannya sangat bagus karena membantu melestarikan ekosistem laut.
Jadi memang kita udah nggak memandang kalau seandainya.

Melalui petugas puskesmas di masing-masing kecamatan.
Sekarang kita akan bicara soal yang tadi di awal Mas Andi cerita bahwa okupansi hotel sudah lebih dari 100%.
Ya, itu adalah PR yang disampaikan oleh para netizen gitu.
Saiful divonis penjara selama 5 tahun dan denda 300 juta rupiah. Menurut
Dalam prosesnya, motor konvensional matic buatan Jepang ini dirombak total ruang bakarnya.
Main itu kan dapet uang kan, nah dari situ seneng.
Sejauh ini yang kita harapkan tentu saja hal-hal yang sifatnya positif ya.
Itu yang mau jadi pertanyaan saya berikutnya.
Itu terjadi bukan cuma karena 2019 saja pemilihan presiden.
Ada yang motif kayak itu yang bunga-bunga gitu.
Kemegahan rumah dengan tembok menjulang tinggi masih terlihat.
Ya, memang ada banyak sekali lah penyanyi dan musisi yang bagus juga ya.
Nah, dengan wafatnya sang ratu, bagaimana nanti hubungan atau pengaruhnya?
Apa ya? Biasanya kalau mau latihan sih, biasanya mau latihan dia selalu ngutip ayat Alkitab lah.
Dan membunuh orang-orang yang sudah menitipkan uangnya.
Pakai dua ya?
Yang dicap atau di printing.
Paling tinggal beberapa orang doang.
Maksud kami pertumbuhannya bisa meningkat hingga 35%.
Saya akan mengalih ke Dr. Putu Pendit.
Dengan mitra LSM, perguruan tinggi, bahkan masyarakat.
Ya, keluak hasil fermentasi dan pengolahan berhari-hari ini dinyatakan sudah matang bila isian dalamnya sudah berwarna kehitaman seperti ini.
Orang yang harus dicurigai pertama kali kan orang sekelilingnya dulu nih.
Ada 12 kriteria standar terkait fasilitas kelas rawat inap dengan sistem KRIS, di antaranya soal komponen bangunan,
Wilayah Banyumas ini kan daerahnya itu.
Yang biasa terjadi. Maksudnya itu bukan suatu merujuk pada suatu kondisi medis tertentu.
Di beberapa tahun yang lalu, dari beberapa tahun yang lalu, mungkin pendapatan Indonesia dari rumput laut itu sekitar 26 miliar dolar.
Pas udah SMA gue baru tau lah.
Ada beberapa versi, ada beberapa interpretasinya juga.
Karena kan sumber daya terbatas.
Ngalir ke bawah, ke tempat turbin.
Ojek motor listrik hanya dapat dilakukan ke sejumlah titik yang telah ditentukan di dalam kawasan ITDC Nusa Dua Bali.
Persen pipa yang ditanam berusia di atas 20 tahun.
Itu mungkin agak sulit kita menjawabnya ya saat ini ya.
Nah, kembali ke Dr. Putu Pendit.
Tujuannya nggak di sini ya, kalau di sana emang.
Salah satu alternatif bisa datang ke rest area kilometer 57 di Cikampek untuk Anda yang melakukan mudik ke area Jawa.
Di Bandung ada sejumlah restoran khas Timur Tengah yang memiliki aneka menu andalan.
Anda mau sampai 10 jam juga, tangan robot ini tidak akan bergetar.
Pendengar, ada kekhawatiran mengenai peningkatan jumlah antibiotik yang dikonsumsi di Australia.
Enggak, tapi kan mesti daerah situ kan lu tau lah.
Insya Allah akan hadir BRD Badan Hisab Rukyat Daerah, insya Allah akan hadir di.
Hujan, Randika sama Yugi balik ke Bandung.
Jadi siapa orang-orang di balik insiden ini?
Meski tidak memiliki latar belakang pendidikan di bidang biologi,
Selamat siang Desi. Desi, apakah sudah ada hasil uji lab terkait penyebab pasti kematian puluhan kucing ini?
Kemudian, mereka wajib melakukan pemantauan kesehatan secara mandiri selama 21 hari ke depan.
Gini, Bu, wah enak ya jadi Menlu itu jalan-jalan keliling dunia.
Indah banget, benar-benar indah.
Jadi kayak aku yang rekomendasiin waktu itu, aku bilang Angie, Dede gitu.
Kalau aturan yang sudah ada.
Dan ada juga kekhawatiran tentang penggunaan berlebihan.
Penyu memiliki peranan penting bagi ekosistem laut.
Kalau mau nyanyi rame-rame silahkan.
Kayak latihan terus atau kayak.
Dari kelas 3 SD terus masuk klub, belum masuk tim.
Sambutannya di Grand Prix of Indonesia di tahun kedua ini.
Dan keluarga adalah yang paling terkena.
Maybe at that point, your perspective of SMEs have.
Karena kan melihat kondisi yang masih belum stabil ya di kedua negara.
Karena penggunaan bawang putih yang cukup banyak dalam isiannya.
Nggak mau sih, tapi dipaksa disuruh orang tua gitu kan, gimana nggak mau.
Minal aidin, maaf lahir batin juga untuk Mbak Nana dan Pak Wagub DKI Jakarta.
Datang tepat di malam Selasa Kliwon yang dipercaya sebagai malam yang baik.
Itulah yang jadi patokan untuk kita bergerak menjaga lingkungan ini.
Want to go to or something maybe after the Idul.
Oh, itu udah mulai nembak-nembak tuh.
Dari awal sih banyak yang begitu.
Nah, habis kulineran kita lanjut jalan-jalan.
Nilai tukar rupiah akhir Desember 2022.
Itu sudah ada sekitar 300-an, lebih dari 300 restoran yang sudah ada yang sertifikat halal.
Setiap siswa dapat belajar di Green PAUD Gang Cemara tanpa dipungut biaya.
Karena kan bisa kita bilang saat ini Prawira berada di
Gue tuh gak banyak megang bola kan.